Tahun 2016, industri otomotif Indonesia masih lesu.
Dari target penjualan 1,1 juta mobil sepanjang tahun 2016.
Sampai September 2016, penjualan mobil Indonesia baru mencapai angka 816 ribu unit.
Tahun 2015 akan ataupun 2016 akan berakhir hanya 2 bulan lagi.
Dan demi mengejar target, agen tunggal pemegang merek pun putar otak dengan sejumlah strategi promosi.
Saya suka kalau promosi. Kita lihat bersama informasinya.
Sekalipun penjualan mobil tanah air dari periode Januari hingga Agustus 2016 secara year on year meningkat 2,89%.
Namun sebenarnya penjualan tersebut masih jauh dari target.
Apalagi kini sejumlah agen tunggal pemegang merek mulai memberlakukan promosi-promosi harga khusus.
Untuk mengejar defisit target yang diterapkan oleh perusahaan mereka sebesar 7% pada tahun 2016 ini.
Honda Prospect Motor misalnya, dengan target penjualan 180.000 unit.
Sepanjang 2016, penjualan saat ini baru mencapai angka 151 ribu unit.
Mereka menggelar promosi dengan memberi potongan harga.
Seperti Brio Satya misalnya, pemegang merek Honda memberikan promo cicilan 1 juta per bulan dengan tenor 7 tahun.
Tidak hanya itu, untuk jenis BRV, Honda Prospect Motor memberikan potongan uang muka dari 18 juta menjadi 16 juta rupiah.
Dengan tenor yang disesuaikan dengan keinginan konsumen.
Nissan Motor Indonesia juga tidak mau kalah.
Nissan menawarkan bunga 0% dengan tenor 2 tahun untuk produk X-Trail dan Serena.
Hal ini dilakukan untuk mengejar target penjualan 21.116 unit penjualan mereka.
Saat ini Nissan Motor Indonesia baru mampu menjual 11.000 unit kendaraan.
Sementara Toyota Astra Motor mengejar target penjualan mereka dengan memberikan fleksibilitas dalam memilih paket kredit.
Saat ini, Toyota baru mampu menjual

Padahal target ATPM yang memiliki 39% market share industri otomotif tanah air ini adalah menjual 380 ribu unit mobil berbagai jenis.
Biasanya mengeluarkan DP ringan atau bunga ringan.
Terutama di promo-promo kita yang di tipe-tipe tertentu seperti Sienta, ini ada bunga 0% khusus tenor 2 tahun misalnya.
Promo-promo ini kita legalkan sampai akhir tahun mendatang.
Ketatnya persaingan industri mobil dalam negeri memang membuat dealer dan agen tunggal merek bermanuver untuk mengejar target penjualan.
Tapi tentunya target penjualan ini juga baru akan terwujudkan jika didukung oleh daya beli yang menguat.
Sejumlah promosi penjualan mobil dalam negeri tentunya tidak akan berbicara banyak tanpa daya beli masyarakat yang meningkat.
Tetapi baru-baru ini daya beli masyarakat diprediksi akan menguat seiring dengan data indeks keyakinan konsumen 2019.
Yang dikeluarkan Nielsen yang menunjukkan bahwa masyarakat Indonesia semakin optimis dengan program-program ekonomi yang diterapkan pemerintah dalam stimulus-stimulus fiskal dan juga moneter.
Rian Asri, Jakarta.